Aksi penolakan terhadap kenaikan harga BBM masih terus berlanjut. Hari ini giliran Gerakan Nasional Pengawal Rakyat yang menyampaikan aspirasinya terkait dengan kenaikan harga BBM.
Kita perbarui situasi terkini bersama produser lapangan Diana Valencia di sana.
Diana, selamat sore. Mungkin Anda bisa ceritakan kepada kami bagaimana kondisinya saat ini karena masih ramai di sana.
Dan mengingat sekarang sudah pukul 5 menjelang waktu pulang kantor begitu, apakah akan ada pengalihan arus di sana, Diana?
Ingat kawan-kawan, pengkhianatan bulan September bulan pengkhianatan, baik kepada umat Islam maupun kepada militer. Waspada.
Anda bisa mendengar suara saya, mungkin Anda bisa jelaskan bagaimana kondisi terkini di sana, terlihat masih ramai.
Ya, saya kurang jelas mendengar suara Anda, tetapi yang pasti ini saya dan juga fotojurnalis CNN Indonesia akan menunjukkan kondisi terkini di Patung Kuda Arjuna Wijaya.
Kalau Anda lihat ini di belakang saya persis, ini merupakan satu mobil komando yang merupakan di sini dari tadi berganti.
Begitu ya, massa melakukan orasi dan kemudian kalau Anda lihat ini memang massa diperkirakan oleh koordinator lapangan dari GNPR yang merupakan penyelenggara di sini.
Ini kurang lebih sekitar 1.000 orang, tetapi berdasarkan pernyataan dari kepolisian ini kurang lebih ada sekitar 500 orang.
Tadi sekitar 15 menit lalu kalau Anda lihat ini di belakang sini juga ada masyarakat. Saya akan mengajak Anda untuk berjalan sedikit.
Dan tadi sebenarnya sejumlah masa ini hendak meminta untuk langsung bertemu.
Dengan permisi, saya izin lewat sedikit.
Dan ini adalah kalau Anda lihat ini ada teman-teman polisian yang juga tadi sebenarnya sempat melakukan adu mulut begitu ya dengan masyarakat begitu yang hendak melakukan demonstrasi.
Begitu Reza, kalau Anda lihat di sini ini masih ada kawat berduri, kemudian juga ada beton yang berjaga, baru ada teman-teman dari kepolisian yang berjaga di situ.
Tetapi memang tadi belum ada pihak kepolisian yang juga bertemu.
Dengan mereka yang melakukan aksi demonstrasi yakni GNPR di sini.
Tadi kalau misalnya saya mendengar ini ada informasi bahwa Kapolda Metro Jaya Irjen Fadil Imran ini akan menemui ataupun berada di lokasi demonstrasi GNPR ini.
Tetapi memang tadi saya sempat dengar suaranya, tetapi saya sekarang belum bisa melihat Kapolda Metro Jaya hadir.
Tapi memang hingga saat ini kami masih menanti sebenarnya kalau dari masyarakat yang turut hadir di sini ada tiga tuntutan, benar sekali Reza.
Ada permintaan menurunkan harga BBM.
Menurunkan harga-harga.
Dan juga menegakkan supremasi hukum.
Kalau soal BBM sebenarnya ini bukan kali pertama GNPR yakni Gerakan Nasional Pembela Rakyat ini untuk melakukan demonstrasi begitu ya.
Beberapa waktu lalu, yakni tepatnya tanggal 12 September, ini juga sudah melakukan aksi serupa.
Kalau tuntutannya juga sebenarnya masih sama.
Ini saya akan ajak Anda juga kembali menuju ke keramaian begitu ya, Reza.
Tuntutannya sebenarnya sama, tetapi karena pada saat kemarin ini belum adanya pihak istana yang
Menemui teman-teman dari GNPR, maka mereka melakukan aksi kedua kalinya di Patung Kuda Arjuna Wijaya.
Tadi sebenarnya ada momen adu mulut begitu ya, dikarenakan memang orator tadi menyampaikan bahwa hasil permintaan ataupun pengajuan teman-teman dari GNPR untuk bertemu dengan perwakilan istana.
Ini tidak digubris begitu dikarenakan katanya alasannya ada dua. Yang pertama istana kosong, kemudian yang kedua diminta untuk

Tuntutan dalam bentuk surat.
Nah, ini sebabnya maka tadi beberapa masyarakat yang bergabung dalam GNPR, simpatisan dan juga warga begitu ini datang di sekitaran beton dan juga kawat berduri yang tadi saya tunjukkan kepada Anda dan meminta untuk lewat.
Tetapi tentu saja karena memang terbatasnya area demonstrasi yang diperbolehkan di Jakarta, maka tentu hal ini tidak diperbolehkan.
Ini sebenarnya dijadwalkan aksi ini sampai dengan pukul 5 sore.
Tapi melihat ini sudah pukul 5 lewat 10, belum ada tanda-tanda pembubaran dan kita masih nantikan sebenarnya apakah akan tetap di sini atau nanti akan ada perwakilan dari istana.
Karena kalau dari perwakilan istana tadi Kasetpres Heru Budi Santoso menyebutkan bahwa memang belum ada arahan terkait dengan demonstrasi yang dilakukan oleh GNPR hari ini di Patung Kuda Arjuna Wijaya.
Tetapi memang karena memang tuntutannya tidak jauh berbeda dengan beberapa elemen masyarakat.
Seperti misalnya kalau kita ingat ada teman-teman dari kalangan ojek online, kemudian juga dari mahasiswa yang juga menyuarakan suara serupa.
Yakni turunnya harga BBM, maka ini juga jadi salah satu hal yang diperhatikan oleh istana dan dipastikan dicatat oleh istana.
Kembali ke Anda.
Baik, Diana Valencia melaporkan dari kawasan Patung Kuda, Jakarta. Terima kasih.